Lo itu cuma gitaris cabutan.
Ya nggak seberapa.
Jadi gak usah sok belagu.
Apalagi sok leader di panggung ini.
Mimpi apa gue semalam?
Oh, gara-gara ini ya.
Lo semangat banget buat ngeband di sini.
Ya elah, Citra.
Masa lu cemburu sama nenek-nenek?
Yang ada kalau kita nikah berdua nih ya.
Yang ada tuh nenek-nenek jadi saksinya.
Iya kan nenek-nenek juga cewek.
Terus maksud lo apa? Lo cemburu sama nenek-nenek?
Eh, umurnya aja lebih tua daripada umur nyokap gue.
Oh, jadi gue salah gitu.
Enggak dong, justru gue malah seneng banget nih.
Itu artinya Citra itu sayang banget sama Atta.
Kenapa papanya pangeran sama sekali nggak ngomong dalam hati ya?
Kan gue jadi gak tahu.
Apa yang lagi dipikirin papanya pangeran?
Sekarang aku masih di kampus.
Nanti aku pulang ke alamat yang ibu udah kirimin ke aku kok, Bu.
Bukannya kamu udah dikeluarin dari kampus?
Kenapa kok kamu bohongin ibu kamu bilang kamu masih di kampus?
saya belum bilang
Aja kamu.
Saya.
Beasiswa saya dicabut secara sepihak sama kampus.
Saya nggak mau bikin ibu saya kecewa.
Kalau sampai ibu saya tahu beasiswa saya udah dicabut.
Saya juga yakin, Om.
Kalau saya masih bisa untuk melanjutin kuliah saya di kampus.
Kamu udah gak dapet beasiswa lagi di kampus.
Terus masalahnya akan beres.
Gimana pun caranya, Om Raymond harus berhenti neken Papa.
Gue gak mau ngelihat papa sama usus goreng jadi menderita gara-gara gue yang selalu ngelawan Om Raymond.
Aduh, ini kita kapan sampainya ya?
Kok ini jalurnya banyak banget lampu merah?
Di mobil sebelah pangeran.
kepala dan roommate
Kalau saya punya urusan sama pangeran, saya bisa cari dia sendiri.
Di mana pun dia berada sekarang.
Saya rasa kamu gak perlu panggil pangeran.
Untuk pindah ke mobil ini.
Kamu takut saya culik?
Gak ada untungnya buat saya.
Justru saya mau menawarkan kerjasama sama kamu.
Kerjasama yang saya tawarkan itu.
Pasti akan menguntungkan buat kamu.
Teman-teman kalian udah pada datang semuanya?
Soalnya sebentar lagi band kalian itu harus tampil.
Tamu-tamu sudah menunggu perform kalian.
Paling juga bentar lagi mereka sampai kok, Pak.
Sebelum kita naik panggung buat main.
Personel kita udah pasti lengkap.
Kalian sudah sounding.
Ke sosial media.
Kalau band kalian itu mau tampil di sini.
Biar anak-anak muda ini pada datang kemari.
Ya, biar kafe ini jadi rame.
Oh, kalau itu mah beres, Pak.
Aman semuanya, tenang aja.
Bagus kalau begitu.
Soalnya saya mau menyambut tamu-tamu.
Jadi malam ini banyak anak-anak muda yang bakal dateng.
Berarti bisa.
Seorang Atta main-main godain cewek.
Jangan mulai deh.
Lagian juga siapa sih?
Yang mau liat-liatin cewek-cewek di luar sana.
Gue tuh kan sekarang udah ada elu yang nemenin.
Itu harusnya tahu gue tuh malam ini seneng banget.
Karena lu udah nemenin gue manggung.
Jadi kayak gue tuh ngerasa kayak punya pacar beneran deh.
Jadi sebelumnya lo pikir

Enggak lah, bukan gitu maksudnya. Lu tahu sendiri lah, Cit.
kalau selama ini gue gak ada pacaran beneran gitu ya

Gak biasa biasanya kan kita kayak sekarang gini bisa muncul berdua.
Bisa nemenin gue manggung.
Nih lagian ya.
Gue itu udah ngomong di grup WhatsApp Dead Flowers.
Kalau lu itu malam ini bakal nemenin gue manggung.
Nah, itu artinya berarti apa?
Seluruh dunia ini berserta isinya.
Udah fix, udah tahu kalau kita itu pacaran.
oh enggak gak bisa
Oh, enggak bisa.
Kebiasaan dia jangan kayak gitu.
Gak ada alasan-alasan lagi buat lo sekarang buat jauh-jauh dari gue.
Karena seluruh dunia beserta isinya ini udah ngakuin.
Temenin gue manggung.
Udah, lu mau ngapain lagi sih?
Lo tenang aja, Gi.
Lo mendingan temenin Atta check sound deh.
Tapi oke kalau itu mau lo.
Karena kita butuh dia malam ini.
Secara profesional, emang begitu.
Kalau gue gak inget kata-katanya Gio.
Gak gue pukul tuh hidungnya.
Sok artis banget jadi orang.